Petugas Direktorat Reserse Kriminal Polda Sumatera Utara menggiring 5 tersangka pembunuhan mantan anggota DPRD Langkat,
Paino di Aula Tribrata Polda Sumatera Utara Senin siang.
Tersangka otak pelaku pembunuhan adalah LSG alias Tosa.
Warga Desa Besilam Bukit Lembasa, Kecamatan Wampu, Kabupaten Langkat.
Otak pelaku membayar eksekutor penembakan DB.
Seorang residivis penganiayaan dan pemilik senjata api pada tahun 2019 dengan upah Rp10 juta.
Dalam aksinya, kedua pelaku dibantu tiga pekerja keluarga LSG, yaitu PS, MH, dan SY.
Para pelaku kepada polisi mengaku tersaingi usaha pembelian kelapa sawit oleh korban.
sehingga merencanakan pembunuhan sejak tahun dua ribu sembilan belas

Aksi pencegahan pertama gagal karena pelaku tak lewat dari rute yang mereka tunggu.
Rencana melakukan pembunuhan di sebuah warung pun gagal karena ramainya warga yang datang ke warung.
Baru pada aksi ketiga, para pelaku mencegat korban saat korban akan pulang ke rumahnya di Dusun Tujuh Bukit Dinding,
Desa Basilam Bukit Lembasa.
Korban tewas setelah ditembak di dada kanan.
Senjatanya yang kita temukan adalah
Jenis rakitan sebagaimana gambaran ini.
Dan ini sudah kita temukan senjatanya, teman-teman sekalian.
Dan kita berharap.
Kita masih menjalankan proses penyidikan. Sampai saat ini kita sudah menetapkan 5 orang tersangka.
Dan tidak menutup kemungkinan tersangka lainnya.
Apa motifnya, Pak Kapolda? Ini berkaitan dengan usaha. Ya.
Otak pelaku memberi upah beragam pada pelaku lainnya.
Pelaku DB mendapat upah 10 juta rupiah.
Sedangkan tersangka PS mendapat upah 3 juta rupiah.
Tersangka MH dapat upah 2 juta rupiah.
Dan tersangka SY dapat Rp500.000.
Akibat perbuatannya melakukan pembunuhan secara berencana,
Otak pelaku diancam hukuman mati atau seumur hidup.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.